Sementara itu, Ketua Umum Persaudaraan Alumni 212, Slamet Ma'arif memenuhi panggilan penyidik Subdirektorat Keamanan Negara Polda Metro Jaya pada Senin pagi.
Slamet Ma'arif diperiksa sebagai saksi terkait aksi yang digelar FPI dan beberapa ormas lainnya 18 Desember lalu.
Didampingi kuasa hukumnya, Slamet Ma'arif tiba di gedung Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya sekitar pukul 10 lebih 30 menit waktu Indonesia Barat.
Slamet Ma'arif mengatakan ia tidak sempat mengikuti aksi tanggal 18 Desember itu.
Saat Slamet menuju lokasi, demo sudah dibubarkan oleh polisi.
Selamat Ma'arif menambahkan ia akan bersikap kooperatif dalam pemeriksaan ini.
Subdit Keamanan Negara Ditreskrimum Polda Metro Jaya telah menaikkan status aksi 1812 ke tingkat penyidikan.
Aksi ini digelar oleh FPI dan ormas lainnya untuk menuntut pembebasan Rizieq Shihab dari penjara.
Hari ini ada satu peserta juga yang dipanggil dan besok saya juga terinformasi.
Ada tiga termasuk korlapnya besok.
Ustadz ada tanggapan nggak dipanggil polisi sebagai saksi dalam kasus ini?
Ya biasa aja kan kita akan dimintain keterangan sebagai saksi, ya kita kooperatif aja.
Kan kita belum tahu apa yang mau diminta keterangan dari saya.
Sementara itu, menurut Kabid Humas Polda Metro Jaya, selain Ketua Umum PA 212 Slamet Ma'arif, Semuanya. Ya. Oke, terima kasih.
Satu orang lagi pemilik kendaraan komando saat demonstrasi berinisial A juga diperiksa Subdit Keamanan Negara Polda Metro Jaya.
Namun demikian, hingga saat ini pemilik kendaraan komando tersebut tidak memenuhi panggilan pemeriksaan.
Seperti diketahui, Subdit Kamneg Ditreskrimum Polda Metro Jaya ini telah menaikkan status aksi ke tingkat penyidikan pada bulan Desember 2020.
Aksi 18.12 digelar oleh FPI dan ormas lainnya pada Jumat 18 Desember.
Aksi ini digelar untuk menuntut pembebasan Rizik Syihab dari penjara.
Kita jadwalkan hari ini ada dua yang akan kita panggil sebagai saksi. Yang pertama adalah ahlinya, pemilik kendaraan, Saudara A. Kemudian.
Ada saudara.
SM. Ya.
Jadi HSM.
Tetapi yang bisa hadir hari ini adalah saudara SM sendiri.
Tadi sekitar pukul 11.00 hadir di sini.
Kita lakukan juga protokol kesehatan.
Kita lakukan mulai dari rapid test antibody dan juga swab antigen.
Hasilnya adalah non reaktif.